Mengantisipasi membludaknya kendaraan mudik, tahun ini Korlantas Polri menerapkan kebijakan ganjil genap di sejumlah ruas tol.
Nah, sebelum resmi diterapkan, uji coba pun terus dilakukan.
Sudah ada rekan Iqbal yang berada di Tol Cikampek, kita akan sapa terlebih dahulu, Iqbal.
Bagaimana uji coba kedua hari ini? Masih banyak pengendara yang belum tahu atau sudah mengetahui akan adanya uji coba ganjil genap di tol? Ya, selamat siang Taufik. Untuk hari kedua uji coba ganjil genap
Sehingga hari ini memang uji coba untuk hari kedua sudah selesai diberlakukan. Dan untuk uji coba ganjil genap hari kedua di Tol Jakarta Cikampek ini ruasnya memang diperpanjang mulai dari kilometer 47 hingga gerbang tol Palimanan kilometer 1.
Di mana ruas panjang ini berbeda dari hari sebelumnya, di mana pada tanggal 25 April 2020.
Uji coba ganjil genap di Tol Jakarta Cikampek ini mulai diberlakukannya dari kilometer 47 hingga kilometer 70.
Dan untuk kondisi atau mekanisme yang dilakukan pada uji coba ganjil genap di Tol Jakarta Cikampek ini.
Memang dimulai titiknya pada kilometer 47.
Di mana terdapat posko yang akan berisi kepolisian, di mana kepolisian dari Kapolri itu akan mengarahkan bagi mereka yang memiliki plat kendaraan bernomor genap.
Akan diarahkan ke sebelah kanan, di mana kendaraan tersebut nantinya akan bisa terus melaju terus melalui jalan tol Jakarta Cikampek untuk meneruskan perjalanannya.
Karena memang hari ini adalah uji coba hari kedua pada tanggal 20.

Meneruskan perjalanan pada pukul 11 hingga pukul 1 siang tadi adalah mereka yang membawa kendaraan dengan plat genap.
Sedangkan untuk yang membawa kendaraan plat ganjil, pihak kepolisian akan mengarahkan ke jalur sebelah kiri.
Di mana kendaraan tersebut nantinya akan diarahkan untuk keluar menuju jalur arteri melalui gerbang tol Karawang Barat.
Dan selanjutnya memang bagi mereka yang kendaraan ganjil akan diarahkan keluar dan akan berlanjut.
Dan untuk yang genap tadi saya sampaikan bahwa akan terus melaju ke jalur berikutnya di jalur Jakarta Cikampek, tol Jakarta Cikampek.
Dan untuk hari ini evaluasinya memang sama seperti sebelumnya pada hari Senin.
Di mana evaluasi yang kami dapatkan dari informasinya dari Kepala Bagian Operasional Korlantas Polri.
Yaitu Kombes Pol Edi Junaidi.
Di mana memang pada posko penyekatan uji coba ganjil genap.
Sempat terjadi kemacetan atau kepadatan.
Di mana karena tadi ada pecah jalur bagi mereka yang berpelat genap akan sebelah kanan.
Kemudian yang berplat ganjil akan diarahkan sebelah kiri.
Sehingga hal tersebut tentunya akan sedikit membuat para pengendara harus menyesuaikan jalurnya.
Sehingga terjadi adanya kepadatan atau kemacetan di titik awal, yaitu di kilometer 45.
Dan sebelumnya memang terjadi kemacetan di kilometer 46 juga.
Titik screeningnya sebelumnya memang sudah dilakukan di kilometer 10.
Begitu di dekat tol layang MBZ, Taufik.
Dan selanjutnya adalah mekanisme yang dilakukan oleh kepolisian dari pihak Kapolri.
Tentunya akan terus melakukan sosialisasi.
Karena evaluasi yang disebutkan oleh Kombes Pol Edi Junaidi juga mengatakan bahwa
Masyarakat masih perlu adanya sosialisasi terkait uji coba ganjil genap.
Yang tentunya akan berakhir besok pada tanggal 27 April 2020.
Yang akan dimulai juga di kilometer 47.
Namun jaraknya atau ruasnya akan diperpanjang mencapai gerbang tol Kalikangkung kilometer 4.
414, Taufik, begitu.
Dan selanjutnya evaluasi terus dilakukan oleh pihak kepolisian untuk mencegah adanya kepadatan.
Atau keramaian nantinya jika terjadi pada arus mudik Lebaran 2022.
Yang akan berlangsung pada 28 hingga
30 April 2022 mendatang.
Di mana hal tersebut tentunya akan dilakukan mekanisme-mekanisme seperti ganjil genap, kontraflow, dan juga one way.
Selain itu juga Taufik, berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Nantinya para calon pemudik itu akan dialihkan juga ke jalan fungsional.
Untuk mencegah adanya kepadatan di jalur Jakarta, tol Jakarta Cikampek. Taufik.
Terima kasih Iqbal Kiarso melaporkan langsung dari Tol Cikampek, Jakarta.